Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Setelah terjadi gempa bumi dengan kekuatan magnitudo 5,7.
Berada di 103 km tenggara Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Pada Selasa sore.
Getarannya pun terasa hingga Jakarta.
Gempa dengan kedalaman 14 km.
Berada di 7,86 lintang selatan.

Atau berlokasi 103 km tenggara Kabupaten Sukabumi.
Pada pukul 16.23 menit waktu Indonesia bagian Barat.
Gempa sendiri dirasakan di beberapa wilayah.
Termasuk Sukabumi, Bandung, hingga ibu kota Jakarta.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Melalui akun Twitter Info BMKG.
Gempa tidak berpotensi tsunami.